Tahun, Jumat pagi mendaftarkan diri bersama istri untuk menunaikan ibadah haji.
Estimasi masa tunggu yang didapatkan Sumijan dan istri adalah 32 tahun.
Meski harus menunggu lama, Sumijan tetap antusias dan ikhlas.
Sumijan dan anaknya David hanya berharap ada kabar baik, ia bisa berangkat lebih cepat dari perkiraan.
Ya nggak apa-apa, yang penting tuh sekarang saya daftar, kalau nggak berangkat, penting sudah ada di nama di sana.
Oh, belum sih, belum, karena kan saya pikir ini hanya daftar.
Kan kita belum tahu berangkatnya kapan, jadi kalau mau berangkat ya sudah itu baru kita persiapkan.
Kalau masalah fisiknya, kita mungkin menjaga kesehatan, lalu olahraga kayak gitu-gitu ya.
Supaya pas hari hanya dia juga masih kondisinya fit, karena masa tunggunya kan lama toh ya.
Jadi supaya tidak merepotkan di sananya besok, gitu aja sih.
Selain Sumijan, sudah lebih dari 140 orang mendaftar sejak Sistem Informasi dan Komputerisasi Haji Terpadu atau Siskohat.
Kembali dibuka pada Senin 30 Agustus.
Sebelum pandemi, jumlah pendaftar ibadah haji di Kementerian Agama Surabaya mencapai 200 pendaftar per hari.
Kini hanya sekitar 30 sampai 50 pendaftar per hari.
Proses pendaftaran ibadah haji selama pandemi dibuat lebih ringkas.
Pendaftar yang sudah melengkapi berkas dan membayar langsung menuju ruang Siskohat untuk validasi data.
Mereka juga difoto dan mendapat informasi perkiraan waktu tunggu.
Menurut data Kemenag Surabaya, saat ini ada 2.525 calon haji yang tertunda keberangkatannya sejak 2020.
Kota Surabaya ini termasuk penyumbang yang terbesar.
Di Jawa Timur untuk pendaftaran haji, kalau setelah dibukanya blokir ini.
Alhamdulillah tiap harinya itu dari 28, 32 sampai 60, 61 dan saat ini sudah 29 detik ini.
Berarti sampai saat ini sudah 140-an lah, 140-an ya.
Provinsi Jawa Timur menduduki urutan pertama jumlah pendaftar ibadah haji terbanyak.
Jawa Timur mendapat kuota 34.000 dari 210.000 kuota haji nasional.